Dan untuk mengetahui apa saja perbincangan Ketua Umum Partai Hanura dengan Presiden Joko Widodo di Medan, Sumatera Utara,
Sudah terhubung dengan anchor CNN Indonesia Putri Ayuning Tias yang saat ini sudah bersama Osman Sabta Odang. Silakan, Putri.
Ya, Ferdi, terima kasih sebelumnya dan kita bicara malam hari ini tentang Partai Hanura.
Jadi 5 tahun di luar badan legislatif, sekarang Hanura sudah bersiap untuk kembali merebut kursi di Senayan.
Dan strategi dijalankan meski harus diakui ketokohan masih digantungkan kepada satu orang, yaitu sang Ketua Umum Oesman Sapta Odang.
Dan kita tahu Hanura mendeklarasikan dukungan kepada Baca Pres Ganjar Pranowo sejak awal, yang pertama kali.
Seberapa besar dampak apa?
Dampak deklarasi ini kepada Partai Hanura.
Dan apakah betul memberikan angin segar?
Langsung saja kita malam hari ini berbincang dengan Ketua Umum Partai Hanura, Pak Oesman Sapta Odang. Pak Oso.
Pak Oso, selamat malam.
Terima kasih Pak Oso sudah bersedia untuk berbincang malam hari ini.
Terlihat sedikit letih, tapi sumringah sekali.
Apa ini sumringahnya karena 50.000 orang massa di Medan kemarin?
Ah, enggak juga ya.
Berhadapan dengan seorang putri presenter yang cukup terkenal di Indonesia ini.
Oke, sudah.
Pak Ustadz, tapi kalau misalnya kita lihat, saya melihat videonya, kemudian kemeriahannya.
Apakah kemeriahan yang di Medan kemarin memang sudah sesuai prediksi dari teman-teman Hanura?
Itu kerja berkat kerjanya daerah.
Partai Hanura yang dipimpin oleh anak muda di daerah itu, Adrian, ya, Adriansyah.
Dengan teman-temannya seluruh Sumatera Utara itu.
Dan kebetulan sekjen saya kan juga dari sana, Saudara Kodrat Syah.
Dan didampingi juga dengan Ketua Bapilu ya, Mukwam.
Saya juga nggak menyangka itu.
Bahwa begitu ramai sekali di kota.
Yang pagi-pagi itu orang jam 7 udah berkumpul sekian puluh ribu orang.
Apakah menurut Anda dari
Kita lihat nih, apakah kemudian ini bagian dari strategi Partai Hanura untuk rebound.
Itu niatnya adalah untuk.
Jalan pagi.
Jalan pagi, jalan sehat.
Dan kita ini kan banyak suasana-suasana yang kurang sehat sekarang.
Jadi mari kita sehatkan bangsa ini.
Apa yang kurang sehat, Pak? Politiknya atau apanya?
Gangguan cuaca ini.
Sampai sekarang ini masih terjadi gangguan cuaca.
Terutama di kampung saya.
Di Kalimantan Barat.
Jadi itu ya.
Kita perlu sehat.
Perlu jalan sehat.
Dan kemudian banyak peserta jalan pagi itu yang memang betul-betul ya.
Itu dicintai oleh masyarakat.
Jadi kita mengejar apa yang dicintai oleh masyarakat itu sendiri.
Mengejar apa yang dicintai masyarakat, termasuk kemudian memberikan dukungan kepada Ganjar Pranowo karena Anda melihat.
Pak GP ini dicintai masyarakat?
Kalau kita kan begini.
Sejak awal begitu Ganjar dideklar sebagai calon presiden oleh partainya.
Diumumkan oleh Bu Megawati.
Kita langsung menyambut itu.
Yang pertama menyatakan dukungan kita kepada.
Memberikan dukungan itu apa?
Saya baca dan juga mendengar pernyataan Bu Mega pada saat itu.
Pak Oso nih minta diajak.
Diajak.
Saya spontan mendukung.
Tidak ada ajakan dari siapa pun.
Begitu Ibu Mega mencalonkan, saya langsung mendukung.
Diajak dengan mendukung.
Itu lebih kuat mendukungnya daripada diajak.
Kalau diajak kan orang bisa terpaksa.
Saya nggak terpaksa.
Karena sebelum saya memutuskan itu.
Saya mengadakan conference kepada video call kepada semua ketua-ketua DPD seluruh Indonesia.
Mereka serempak menyatakan mendukung dengan keputusan PDIP itu.
Jadi kita mendukung.
Efek deklarasi itu apakah juga kemudian dirasakan oleh kader-kader Hanura di daerah?
Kemudian dirasakan akan lebih mudah sekarang sosialisasi untuk pileg?
Memang kalau mereka tidak mengenal siapa Ganjar itu, tidak mungkin mereka secara spontan melakukan dukungan itu.
Saya kan nggak maksakan mereka.
Latar belakangnya, apakah banyak yang mengatakan ya Pak Hasto ikut karena ikut Bu Mega lah.
Karena kedekatannya memang khusus antara Pak Oso dan Bu Mega.
Dekat sama Bu Mega, dekat sama Pak Jokowi, dekat sama Pak Ganjar.
Itu bukan baru sekarang.
Dari dulu udah dekat semua.
Dan duka dekat dengan partai-partai lain, ketua-ketua partai lain juga saya dekat.
Sebagian besar saya mengenal mereka dengan baik.
Ya, ketua-ketua partai.
Dan harusnya memang begitu.
Kita harusnya dengan semua partai, sama karena partai itu adalah sebuah organisasi yang sah, ya.
Untuk membangun bangsa ini.
Nah, itu yang saya ajak dan saya ikut pada semuanya untuk berpikiran kebangsaan.
Banyak pengamat politik, analis politik kemudian mengatakan bahwa Hanura bisa berdiri kemudian dengan ketokohan Pak Oso.
Yang kemudian ditempelkan lekat dengan Presiden Jokowi akhir-akhir ini.
Ya mungkin saja, boleh saja.
Orang bilang saya dekat dengan Pak Jokowi, dekat dengan Bu Mega, dekat dengan partai lain.
Kalau orang berpikir begitu semua, ini nggak akan.
Ada perbedaan-perbedaan lagi di republik ini.
Memang kalau yang Anda lihat sekarang ada dikotomi, ada perselisihan.
Loh, tadi kan Anda yang bilang begitu.
Karena Anda bilang begitu, jawaban saya begini.
Kalau Anda bilang begini, jawaban saya harus begitu.
Supaya ada perbedaan-perbedaan sehingga masyarakat bisa mengukur.
Kira-kira sinyal apa yang menjadi ukuran-ukuran di dalam politik?
Yang menarik selama sepekan terakhir,
Dan kemudian cukup ramai diperbincangkan sekarang.
Adalah ketika momen Pak Oso sempat bertemu dengan Presiden Joko Widodo di Medan kemarin.
Satu jam, katanya membahas soal makanan, tapi sebenarnya membahas apa sih, Pak?
Masa bahas soal makanan satu jam?
Itu kan itu udah bisa masak, Pak, udah jadi lontong Medannya.
Aduh, saya juga bingung ya.
Kenapa sih orang curiga betul ya kalau saya ketemu Pak Jokowi, ketemu orang gitu, kok jadi pertanyaan begitu ya?
Aneh juga ini.
Oh, mungkin karena ini anu ya, suasana menjelang politik mungkin ya.
Momen politik mungkin.
Saya kira saya sering ketemu sama Pak Jokowi itu. Biasa-biasa aja tuh.
Kayak yang lalu juga begitu, saya ditanya, ada apa ketemu?
Loh, orang lain yang ketemu Pak Jokowi kalau katanya ada apa?
Kok saya aja yang ditanya ada apa?
Nggak ada apa-apa.
Jadi nggak tahu Pak Jokowi itu baik sama semua orang.
Dia melayani sama semua rakyatnya.
Ya kalau ada orang merasa dekat sama dia, dekat, ya itu sah-sah saja.
Yang saya kenal Pak Jokowi ini.
Orang yang konsisten juga gitu.
Jadi apakah ada di momen 1 jam itu
Bapak mengonfirmasi kedekatan Pak Jokowi dengan pihak-pihak tertentu atau tidak?
Orang dia nggak nanya dan dia juga nggak cerita.
Saya tahu kalau dia cerita, kalau dia ada sesuatu pasti dia cerita.
Sama saya terutama ya, bukan karena khusus dengan saya, enggak.
Tapi saya nggak ada lihat yang luar biasa begitu.
Kalau ada orang merasa dekat, foto dekat, melakukan hal-hal yang dekat sama dia.
Pinter-pinternya orang itu aja.
Mengemas atau memanggil wartawan untuk bagaimana membesar-besarkan.
Ya kan? Saya juga bisa bikin begitu.
Jadi kalau yang selama ini mengaku dekat itu hanya klaim.
Menurut Pak Oso?
Kalau menurut saya pasti klaim.
Karena begini, Pak Jokowi ini, aduh, sulit dibaca.
Katakan dekat orang itu belum tentu.
Katakan nggak deket, ya deket.
Karena orangnya begitu gimana?
Jadi sebenarnya keyakinan itu yakin atas apa, Pak?
Saya yakin apa yang ada dalam pikiran Pak Jokowi itu hanya dia yang tahu.
Dan semua di sini tertawa.
Semua orang-orang itu nggak tahu apa dalam pikiran dia.
Pikiran dia bisa berubah besok, kita juga nggak tahu.
Ini hari dia dekat di sini, besok dia dekat di sini.
Tapi yang dipilihnya ada yang di situ.
Kita juga nggak tahu siapa yang bisa membaca.
Dan pernah nggak beliau mengatakan saya mendukung si ini?
Selain apa yang dia pernah ucapkan.
Jadi apakah selama ini kita semua, publik dan juga media,
Mungkin salah menafsirkan apa yang disampaikan oleh Pak Jokowi?
Andra tuh yang pinter.
Itu yang terjadi?
Karena pikiran saya dengan pikiran Anda pasti beda.
Pikiran Pak Jokowi juga pasti beda dengan Anda.
Karena Anda nggak tanya sama dia kan.
Coba kalau Anda tanya sendiri.
Nanti jawabannya apa baru Anda tahu.
Jadi selama 1 jam itu apakah ada momen atau kesempatan untuk mengonfirmasi beberapa hal?
Berkaitan dengan ke mana arah dukungannya.
Ke mana sebenarnya hati beliau.
Kita nggak bicara ketemu itu, nggak bicara dukung-dukungan.
Yang kita bicara itu adalah.
Bung, ada apa di sini?
Katanya lagi apa aja ke sini.
Saya lagi jalan pagi dengan Partai Hanura dengan kader-kader saya di Sumatera Utara, Pak.
Oh, seneng dia.
Kok saya nggak diajak katanya.
Nah, saya nggak tahu Bapak acaranya bagaimana.
Kan acara Bapak saya nggak tahu, saya bilang.
Tapi kan dia tanya.
Saya tentu cerita apa adanya.
Saya sedang mengadakan temu kader, lantas jalan pagi bersama-sama kader dan tokoh-tokoh masyarakat-masyarakat yang ikut kepada kita.
Tapi Cerita-cerita lain nggak ada.
Saya paham, kami paham, dan Pak Oso pasti juga tahu bahwa pertanyaan-pertanyaan ini muncul karena melihat dinamika yang akhir-akhir ini terjadi.
Ada poros yang kemudian lepas, kemudian bergabung ke satu poros, kemudian dan lain sebagainya.
Jadi sebenarnya kalau menurut Pak Oso, dinamika partai politik saat ini dengan baca pres A, B, C, bagaimana menjaganya dan apakah ini masih akan terus sama?
Karena sekali lagi politik itu kan fluid, sangat cair sampai sekarang, Pak.
Politik itu cair sampai sekarang ini.
Jadi sama sekali tidak bisa dibaca?
Artinya nggak kebaca kan?
Jadi bagaimana orang mau menuduh bahwa Pak Jokowi bikin statement dengan saya, atau saya mendapat statement dari Pak Jokowi, apalagi menyuruh saya.
Jokowi bukan orangnya yang suka nyuruh-nyuruh orang begitu.
Termasuk poros-poros partai politik yang terbentuk? Beda. Kecuali kalau
Kecuali kalau pegawainya atau stafnya atau kabinetnya, itu dia bisa perintah-perintah.
Kalau dengan orang nggak mungkin.
Bukan sifatnya Pak Jokowi seperti itu.
Ini presiden luar biasa.
Presiden juga ini benar.
Aduh, saya melihat itu aja.
Itu Amerika sama Rusia.
Itu perang stop hanya untuk dia lewat ke Ukraine dan ke Rusia.
Siapa di dunia ada presiden yang kayak gini?
Udah itu bawa istri lagi.
Itu di internasional begitu hebat dia.
Di internasional luar biasa diakui.
Diagung-agungkan oleh negara-negara.
Kita di sini kok adem-adem aja gitu.
Apakah kita belum, kesadaran politik kita belum di tingkat yang seperti itu?
Atau ada orang-orang yang jahil-jahil di dalam negeri ini yang tidak ingin melihat Indonesia ini maju.
Anda lihat ada itu sekarang?
Saya juga nggak berani nuduh begitu.
Harus dibuktikan semua.
Kebatinan politiknya begitu.
Suasana kebatinan politiknya begitu.
Pak Oso, kalau melihat sekarang
Perkembangan yang sekarang.
Jadi apakah menurut Pak Oso sendiri
Poros-poros yang sudah terbentuk?
Bisa saja berubah.
Dan bisa saja bergabung.
Bisa ada yang meloncat.
Atau bagaimana, Pak Oso?
Berikan pencerahan kepada kami.
Kalau saya bilang kan begini.
Masyarakat awam ini.
Karena pemimpin di republik ini.
Adalah memerlukan tangannya Tuhan.
Jadi kalau Tuhan bilang
Belum kau jadi.
Katanya nggak bakalan jadi.
Jadi kalau Jokowi itu udah jelas.
Dua kali jadi gitu.
Bahkan orang masih banyak minta dia 3 kali.
Masih banyak yang mengatakan.
Harus ini harus diperpanjangkan.
Dengan apa yang sudah dilakukan.
Oleh presiden sekarang ini.
Terutama membangun infrastruktur.
Saya terus terang.
Lantas kemudian harga minyak.
Dengan di Papua.
Sekarang bisa sama harganya.
Terus siapa yang pernah bikin begitu?
Selama presiden yang ada di republik ini.
Kemudian lapangan terbang, lapangan terbang.
Dia tidak mau lagi jual raw material.
Salah apa yang?
Tidak bisa dibanggakan dengan orang seperti ini.
Dan tentu dengan konsekuensi risiko-risiko.
Yang akan menghadapi tantangan.
Baik dalam negeri.
Dari luar negeri.
Tidak bisa terbaca ya, Pak?
Tidak terbaca.
Orang yang nggak bisa membaca kejadian yang sebenarnya.
Atau orang itu pura-pura bodoh.
Karena tidak suka dengan kemajuan Indonesia.
Pak Hasto, terima kasih banyak malam hari ini.
Sudah berbincang singkat, padat, jelas.
Itu tadi ya Pak ya.
Terima kasih banyak.
Kembali ke Anda, Ferdi.